Sejak pukul 7 pagi, sejumlah ibu-ibu Kelurahan Jati Padang Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sudah menunggu di depan rumah pengurus RT RW setempat untuk mengambil bahan makanan.
Bahan makanan yang tersedia bermacam-macam, mulai dari beras, minyak, daging kalengan,
Warga terinspirasi dengan cara seperti ini setelah melihat berita di televisi.
Donasi pun akhirnya berdatangan dari warga yang menyumbangkan bahan makanan jadi maupun uang.
Ini adalah hari keempat diadakannya bantuan ini.
Beberapa warga ada yang datang setiap hari.
Juga sih, alhamdulillah. Ini ngambil ikan, tongkol sama apa ini, kacang panjang sama tempe. Alhamdulillah, jadi setiap hari bisa masak.
Sebuah inisiatif yang baik, namun tantangan terbesarnya adalah bagaimana mengatur warga.
Agar tetap menjaga jarak dan patuh pada peraturan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Hari pertama itu, hari pertama sampai mungkin gini ya, karena ibu-ibu kita juga.
Pagi itu biasanya pagi-pagi mulai diserbu, kita mulai ngatur jaga jarak.
Tapi kadang-kadang masyarakat juga susah diaturnya.
Kadang-kadang disuruh jaga jarak, karena kurang petugasnya juga kurang.
Jadi akhirnya, tapi sampai sekarang kita tetap memperingatkan warga biar.
Agar selalu memakai masker dan jaga jarak.
Bantuan makanan ini tidak dibatasi untuk warga kelurahan sekitar saja.
Selama kantung-kantung masih bergelantungan, siapa pun yang membutuhkan dipersilahkan mengambil.
Syara Mediana, Dwi Ari Prastianto, Jakarta.